Suharti, warga RT 8 RW 5 Kelurahan Kedungwuluh, Kecamatan Purwokerto Barat, Banyumas, Jawa Tengah ini.
Bersama warga lainnya tengah memetik kangkung yang ditanam di ember di tepi jalan kampung.
Sementara kaum pria mengambil ikan lele yang ada di ember untuk dimasak dan dikonsumsi warga.
Selama masa pandemi COVID-19, warga tidak kesulitan mendapatkan bahan makanan.
Karena sudah sejak lama, warga manfaatkan lahan terbatas untuk menanam dan budidaya ikan.
Nggak bingung lah, Mas, ya misalnya saya harus belanja ke pasar, kondisi seperti ini cukup di ini tempat Budikdamber ini.
Bawahnya ada ikan lele, ada kangkung, jadi kita nggak repot-repot ke pasar, ke warung gitu.
Penggerak PKK RT setempat, Patriani Prananingsih menjelaskan, metode yang dipakai adalah budik dander.
Atau budidaya tanaman dan ikan dalam ember.
Selain untuk memenuhi kebutuhan sayuran, metode ini juga dapat menyediakan ikan lele untuk bahan makanan warga.
Ini namanya budikdamber, budidaya ikan dalam ember. Terus kita menanam dari kangkung yang tua ini ya, misalnya yang muda kita masak, yang tua kita tancepin ke sini. Ini umur 2 minggu, kurang lebih 2 minggu. Terus sudah tumbuh kayak gini, paling 3 kali panen nanti kita ganti kangkung lagi, karena nanti kalau terlalu lama warnanya kayak gini lain. Hijau, terus rasanya juga.
Inisiatif ini dimulai ketika ketua RT melihat semangat warga yang menanam cabai di depan rumah.
Dari situ, pihak RT kemudian mendorong dengan memberikan media tanam.
Hingga berkembang menjadi beragam tanaman seperti kangkung, caisim, terong, brokoli, tomat, bahkan ikan lele.
Mulak bukanya itu cabai.
Cabai ada beberapa kakak.
Yang punya di depan rumah kelihatannya kurang terawat.
Kami mencoba merangkul pengurus pengadaan polybag.
Muncullah akhirnya kami mencoba setiap satu rumah berasumsi satu atau dua polybag.
Itu mula bukanya.
Kemudian ada yang inisiatif selain cabai, terong, kemudian kangkung dan seterusnya.
Upaya warga memanfaatkan lahan terbatas di sekitar pekarangan rumah membuahkan hasil.
Di masa pandemi COVID-19 seperti sekarang, warga tidak kesulitan untuk mendapatkan makanan.
Bahkan, berkat kreativitas warga ini, mereka mendapat penghargaan hingga tingkat provinsi untuk kategori ketahanan pangan.
Sangat mendukung penuh dengan kegiatan yang dilaksanakan oleh ibu-ibu PKK di RT 5 RW 8 ini.
Yang sudah berjalan, sebenarnya sudah berjalan lama.
Kita melihat dari kegiatan itu sampai menghasilkan prestasi-prestasi yang tidak diduga.
Untuk mengisi waktu luang di rumah selama masa pandemi, warga dapat memanfaatkan lahan di sekitar rumah untuk menanam dan budidaya ikan.
Menurut Dian Rahayu, dosen ilmu ekonomi dan bisnis Fakultas Ekonomi Universitas Jenderal Sudirman Purwokerto,
Dengan cara demikian, warga akan bertahan dan tercukupi kebutuhan pangannya.
Karena ini kan COVID tidak terencana.
Sehingga untuk ke depan, untuk supaya bisa mereka tetap bertahan hidup atau paling tidak mengurangi pengeluarannya karena pendapatannya berkurang gitu kan.
Terus usaha dia untuk kemauan dia untuk bersosialisasi keluar juga agak segan karena takut tertular penyakit.
Kita manfaatkan tanaman-tanaman yang kira-kira dibutuhkan untuk waktu yang akan datang, untuk keseharian.
Terutama tanaman-tanaman yang bisa digunakan untuk sehari-hari, ya kan?
Terus untuk menjaga imunitas mungkin tanaman obat-obatan ya.
Apa yang dilakukan warga RT 8 RW 5 ini bisa menjadi contoh bagaimana cara bertahan hidup dengan memanfaatkan lahan terbatas di sekitar rumah untuk memenuhi kebutuhan pangan.
Apalagi di tengah masa pandemi, di mana banyak orang kehilangan penghasilan dan tidak dapat beraktivitas di luar rumah.
Mas, Jawa Tengah.